Mesti ngomong karo Mbah.
Kamu yang sabar ya. Nanti kalau Bapak punya uang ya Bapak beliin. Kapan, Pak? Besok itu kan udah Lebaran.
Akhirnya kita nyampe juga. Anu, anu, anu. Anu apa, Mbak? Mas Dimas, Mas Raka. Ya ampun. Mbak, Mas Dimas sama Mas Raka sudah datang. Mbak, Mas Dimas sama Mas
Iya, udah salim sama Mbah, cepetan.
Maafin Dimas ya, Mbah. Baru sempet nengokin Mbah.
Ya wes, yang penting sekarang Dimas sudah sampai di Jogja ini. Iya toh?
Maafin Dimas, mah. Selama ini Dimas sudah berdosa banyak banget sama Mama.
Maafin Dimas ya, Pak.
Maafin semua kesalahan Mas Dimas ya.
Lu udah sabar ngadepin gue selama perjalanan ini.
Gue juga minta maaf kalau gue banyak salah juga sama lo.